Kita ke informasi kasus penyanderaan WNI oleh kelompok bersenjata di Filipina Selatan.
Dua sandera WNI lolos dari kelompok Abu Sayyaf.
Namun ada 8 WNI lainnya yang masih menanti upaya negosiasi pemerintah.
Pemerintah menyebut terus berupaya melakukan pembebasan dan tetap memprioritaskan keselamatan sandera.
Dua warga negara Indonesia yang berhasil kabur dari sekapan kelompok Abu Sayyaf di Filipina.
Telah dipastikan berada dalam keadaan baik.
Hal ini dikonfirmasi oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
KBRI juga tengah mengawal pemeriksaan kesehatan dua ABK tersebut di Filipina.
Untuk kemudian dibawa kembali ke tanah air.
Kesehatan dan keterangan lebih lanjut mengenai apa yang di ordeal yang dialami oleh yang bersangkutan akan kita dapatkan berikutnya. Kementerian Luar Negeri menyebut pihaknya terus memberi tekanan pada pemerintah Filipina.
Agar segera membebaskan warga negara Indonesia.
Yang disandra kelompok Abu Sayyaf.
Saat ini antar kelompok kecil dalam kelompok Abu Sayyaf dikabarkan sedang bersitegang.
Kondisi ini tidak menguntungkan proses pembebasan sandera yang telah dilakukan Satgas.
Yang dipimpin oleh Kementerian Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan.
Wakil Presiden Jusuf Kalla mengingatkan kembali pemerintah Filipina.
Terkait sejumlah warga negara Indonesia yang masih disandra oleh kelompok militan Filipina.
Bahwa yang lainnya juga bisa.
Dibebaskan baik dengan cara ya mungkin operasi militer Filipina di sana.
Ataupun dengan cara yang tentu yang kita harapkan dari pemerintah Filipina.
Selain pemerintah, pihak perusahaan pun terus melakukan komunikasi yang intensif.
Dengan kelompok penyandera sebagai upaya negosiasi.
Kini tersisa 8 warga negara Indonesia.
Yang masih disandra kelompok militan Abu Sayyaf.
Dari
Empat kali penyanderaan.
Tekanan militer dan psikologis telah dilakukan pemerintah Filipina.
Dan diharapkan dapat segera membawa kabar baik terhadap pembebasan sandera di Filipina.
Meski pemerintah masih terus mengupayakan pembebasan sandera,
Namun sampai kapan upaya ini akan terus berlangsung?
Mengingat kekhawatiran keluarga yang terus berlarut-larut.
Sementara itu, keluarga anak buah kapal TB Charles di Samarinda.
Mengaku kedua ABK yang lolos bukan melarikan diri.
Melainkan sengaja dibebaskan penyandra.
Kabar mengenai hal ini diperoleh keluarga dari Kementerian Luar Negeri Indonesia.
Meski demikian, keluarga belum mendapat kabar pasti.
Tentang pemulangan kedua ABK tersebut.
Keluarga ABK TB Charles yang berada di posko korban sandera.
Di kawasan Sungai Lai, Samarinda ini terus berharap.
5 ABK yang masih disandra kelompok Abu Sayyaf segera dibebaskan.
Selain itu mereka berharap dua ABK bernama M.
Sofian dan Ismail yang telah bebas.
Segera dipulangkan ke Indonesia.
Mereka menyatakan kedua ABK yang lolos tersebut bukan melarikan diri.
Melainkan dibebaskan oleh penyandera.
Setelah ada kesepakatan. Namun hingga kini
Keluarga ABK belum bisa menghubungi para ABK yang bebas.
Kabar mengenai ABK yang dibebaskan diperoleh dari Kementerian Luar Negeri dan perusahaan.
Oh, kalau untuk alasannya apa sih, saya kurang tahu juga. Cuma disampaikan kemarin sama dari pihak Kemenlu, mereka memang udah semacam kesepakatan lah dari pihak penyandra untuk membebaskan.
Ada informasi.
pada malam semacam kesepakatan dari pihak penyandra untuk bebas

Belum ada informasi seperti itu.
Masih berada bersama kelompok Penyanta.
Belum ada dibebaskan, Bu.
Semoga lah secepatnya, harapan kami secepatnya lah mereka juga divaksin.
Kalau upaya pemerintah
Mungkin pihak perusahaan kali ya yang bisa memberitahukan, kalau kami detail-detailnya sih nggak ada informasi.
itu intinya sih dari saya
ABK TB Charles yang masih disandra kelompok Abu Sayyaf di Filipina.
Mereka adalah Ferry Arifin, M. Mahbrur Dahri, Edi Suryono, M. Nasir, dan Robin Peter.
David Andriawan, Samarinda.